Debat pasangan Cagup dan Cawagup pada putaran kedua akan berbeda.
Ya, pada putaran kedua ini debat yang diselenggarakan KPU DKI akan dibagi menjadi tiga segmen dengan durasi selama 2,5 jam.
Dan tidak hanya itu, Ira Kusno pun dipilih kembali menjadi moderator debat kali ini.
Ini moderator sudah terpilih.
Kita akan debat.
Pertimbangannya untuk ini apa?
Karena dia sudah berpengalaman dalam.
Tentu juga ada masukan-masukan ya, koreksi-koreksi.
Itu juga sudah nanti kita sampaikan.